Trik dan alatnya harus beli. Artinya? Walau rambut kayak kabel listrik.
Tapi Sisi baik sekali.
Ibu apaan sih pegang-pegang ih.
Ibob, Ibob harus ingat.
Cinta sejati Bob sama Susan.
Cinta sejati Sisi sama Yayang Roman.
Maaf ya sih, kelepasan tadi.
Makasih. Sisi balik dulu ya.
Tadi kok gue tiba-tiba.
Megang tangan Sisi ya?
Perasaan apa yang gue rasakan ini ya?
Ah, biarin aja dah.
Pak Camat ke kebon sawit.
Yang penting bau.
yang penting bawa duit
yang penting bawa duit
yang penting bawa duit
Setinggi apa pun kamu sekolah.
Tetap kodrat kamu itu di
Pak.
yang penting bawa duit
yang penting bawa duit
Dengar ya.
Kalau sampai kamu macam-macam.
Ibu kamu yang akan merasakan akibatnya.
Bareng gue yuk.
Apaan sih lo?
Lo kenapa, Rin?
kita bisa melancarkannya
Dari awal lagi.
Jadi sekarang gue mau anterin lo pulang ya.
Usah sok baik.
So baik maksudnya?
Lo masih inget kata-kata lo kan?
Gue heran kenapa lo sekarang deketin gue lagi coba.
Lo kan yang bilang sendiri kalau gue ini cewek munafik.
Terus kenapa lo sekarang gak deketin lagi?
Omongan lo kenapa berubah-berubah sih setiap hari?
Lo masih nanya sama gue kenapa?
Kenapa lo kasar sih?
Iya, gue kasar, emang kenapa?
Kenapa lo gak suka?
Lo mau mukul gue?
Pukul, gue gak takut.
Semalaman gue berpikir.
Gue merasa bersalah karena udah bikin lo sedih.
Semalaman gue berpikir.
Berpikir untuk ajak lo baikan.
Jadi lo tau kan sifat asli gue gimana?
Gue cewek kasar, Sam.
Dan gue bukan orang yang pantas lo pikirin, Sam.
Jadi mendingan sekarang lo pergi.
Lo gak usah mikirin gue lagi.
Gue bakal pergi.
udah nungguin gue
Sih tuh orang?
Masuk ke mobil gua dulu yuk.
Gak mau, gue mau pulang.
Enggak, ada yang pengen gue tunjukin sama lo.
Ya, bentar doang ya, please.
Lo mau nunjukin apa ke gue?
Lihat aja ke belakang.
Buat apaan gue anting sebanyak ini?
Emangnya gue mau jualan?
Gue gak tau sih selera anting kesukaan lo tuh.
Yang kayak gimana. Jadi.
Gue borong aja semuanya.
Ya ampun, Fon.
Lo tuh makin hari makin aneh aja deh.
Ya tapi lo mau terima kan?
Hadiah pemberian dari gua.
Gue udah susah payah borong anting ini semua.
Ya kan gue gak minta.
Salah lo sendiri lah.
Ya udah, gini aja deh.
Lo ambil satu aja ya.
Please satu aja.
Udah gue ambil satu.
Tunggu dulu dong.
Gue kan belum.
Makein ini anting.
Tapi gue pengen pasangin buat lo.
Udah gue bisa pasang sendiri.
Udah nih cepetan.
Hei, buka!
Ngapain kalian dua-duaan di sini?
Keluar kalian! Ayo keluar!
Ngapain kalian dua-duaan di sini?
Kalian pasti pacaran ya? Ini tadi.
Enggak, kita gak pacaran, Pak.
Gak pacaran bagaimana? Kalian dua-duaan di mobil di pinggir jalan lagi.
Kalian ini masih pada pakai seragam sekolah.
Awas, sekali lagi Bapak lihat kalian dua-duaan, kalian saya hukum.
Kok gue sih? Yasmin! Yasmin!
Jas, tunggu dulu bentar.
Padahal kan gue tuh udah hampir berhasil. Ah.
Eh, mana ko?
Ngapain kok belum pulang?
Biasa nungguin Samuel.
Lah, emang ke mana Samuel?
Tadi sih bilangnya ke kita ke WC, tapi nggak tahu deh.
Toilet yang di Bogor kali lama banget sampai sekarang.
Itu anak jangan-jangan buang hajat sambil buang sial lagi tuh.
Lama bener habisnya.
Ah, ini dia nih orangnya panjang umur.
Eh, Sam, lu kenapa sih?
Tenang dulu. Ceritain ke kita dulu, lu kenapa?
soal karin man
Karin, man. Karin.
Kenapa lagi Karin?
Gue gak ngerti sama dia, Man.
Gue pikir hari ini bakal jadi hari yang bagus buat gue sama dia.
Tapi ternyata nggak sama sekali, Man.
Gue gak ngerti sama dia, man.
Dia bisa bikin gue jatuh cinta sejatuh cinta mungkin.

Tapi dia juga bisa bikin gue hancur sehancur-hancurnya, Man.

Gue gak ngerti dia tuh maunya apa coba.
Emang perempuan kayak dia tuh susah banget ditebak tau.
Sam.

Gue paham, emang gak mudah untuk ngertiin perasaan cewek.
Dan untuk tahu apa yang ada di pikiran cewek.
Tapi lo sebagai laki-laki, itu tugas lo, men.
Harusnya lu bisa lebih sabar lagi ngadepin perempuan.
Sampai jumpa lagi.
Sampai jumpa.